Setelah operasi penanggulangan narapidana teroris berakhir,
Sebagian narapidana rencananya akan dipindahkan ke Lapas Nusa Kambangan.
Dan kita akan mengkonfirmasi hal ini dengan Sekretaris Ditjenpas Sri Puguh Utami.
Selamat siang. Ya.
Selamat siang, Bu Sri.
Ibu Sri, sejauh ini apakah sudah ada persiapan lebih lanjut lagi?
Terkait dengan rencana dipindahkannya sejumlah narapidana teroris ini ke Nusa Kambangan, Bu?
Iya, prinsipnya kami nunggu di Nusa Kambangan.
Kami telah siap untuk menerima pindahan dari Mako Brimob.
Sebanyak 145 orang.
Oke, dan itu nanti rencananya akan ditempatkan di lapas mana saja?
Bukan ada banyak lapas di Nusa Kambangan, Ibu?
Betul, mereka akan ditempatkan di dua lapas.
Di Lapas Batu dan Lapas Pasir Putih.
Sejauh ini persiapannya seperti apa, Bu?
Kebetulan di sana memang jauh hari telah ditetapkan oleh Bapak Menteri Hukum dan HAM.
Sebagai lapas high risk.
Sehingga pada saat ini sudah siap menerima kiriman dari mana saja.
Nah, kebetulan ini kiriman dari Makobrimob.
Nah, nanti ya akan kita tempatkan di dua lapas tersebut.
Oke, kalau kita berbicara tentang kapasitas, Bu.
Kapasitas di dua lapas ini masih memungkinkan untuk menampung 145 narapidana pindahan dari Makobrimob ini?
Kebetulan kapasitasnya masih sangat memungkinkan.
Jadi nanti akan kita bagi dua.
Sebagian di Lapas Pasir Putih, sebagian lagi akan ditempatkan di Lapas Batu.
Terkait dengan kejadian yang terjadi di Makobrimob ini.
Apakah ini juga menjadi hal evaluasi juga?
Untuk sistem pengamanan yang akan dilakukan di lapas yang ada di Nusa Kambangan, Bu?
Setelah ditetapkan sebagai lapas untuk narapidana dengan golongan high risk.
Memang telah dilengkapi dengan beberapa peralatan yang di atas rata-rata di lapas rutan sebagaimana umumnya.
Jadi mudah-mudahan dengan lebih adanya persiapan untuk sarana prasarananya.
Kami bisa menjalankan tugas untuk menerima narapidana dengan kasus teroris ini.
Oke, nanti proses pemantauannya akan dilakukan seperti apa, Bu?
Kebetulan sudah menggunakan teknologi tertentu ya.
Jadi teman-teman bisa mengawasi dari jarak jauh dan tidak melakukan kontak langsung.
Berarti nanti kan kalau kejadian yang di Brimob ini.
Sejumlah narapidana masih bisa mengakses handphone dan sebagainya.
Nanti kalau di sini proses screening akan dilakukan lebih ketat lagi.
Mudah-mudahan seperti itu.
Jadi kalau melihat kami sudah melakukan try and learn.
Dan memang dikhususkan untuk mereka yang dengan apa namanya.
Kategori high risk tadi, mudah-mudahan, mudah-mudahan, mudah-mudahan.
Tetap kita bermohon kepada Tuhan Yang Maha Kuasa untuk senantiasa mendapatkan perlindungannya.
Mudah-mudahan di jajaran kami bisa menjalankan tugasnya dengan baik, mudah-mudahan.
Oke, satu pertanyaan lagi Bu Sri.

Orang narapidana ini nanti mereka dipecah-pecah jadi klaster.
Pembagiannya seperti apa, Bu?
Di mana di lapas besi dan sebagainya, pasir putih dan sebagainya?
Tentu nanti kami melihat data dulu yang akan diterima oleh teman teman.
Nanti dilakukan asesmen cepat. Kemudian atas dasar itulah mereka akan ditempatkan.
Antara Pasir Putih atau Lapas Batu, seperti itu.
Baik, terima kasih Bu Sri Puguh Budi Utami telah bergabung bersama CNN Indonesia Breaking News.